Bawah standar ideal. Fakta lain yang didapat, ibu hamil di NTT menderita kekurangan energi yang berpotensi menyebabkan keguguran serta kematian ibu maupun anak saat proses persalinan.
Hal inilah yang kemudian melatar belakangi Azalea Ayuningtias bersama tiga orang temannya untuk membuat sebuah social entrepreneur dengan nama Duanyam.
Duanyam didirikan untuk mengatasi masalah sosioekonomi di balik masalah kesehatan ibu dan anak, terutama di daerah terpencil Indonesia.
Dengan menyediakan alternatif pekerjaan lewat keterampilan yang memang sudah dimiliki oleh masyarakat.
Du Anyam berharap bahwa para ibu-ibu bisa memiliki pendapatan lain di luar berladang yang sifatnya musiman dan tidak memberikan uang tunai.
Selama 4 tahun terakhir. Modal awal dalam berdirinya Duanyam terbilang tidak sedikit, mencapai 15.000 US dollar atau sekitar 196 juta rupiah.
Modal ini Ayu dapatkan saat konsep duanya menang dalam kompetisi wirausaha di Massachusetts Technology Institute atau MIT dan Haas School of Business di University of California, Berkeley.
model ini kemudian ayu gunakan untuk mencapai tujuan di masyarakat
Untuk membeli motor guna pendistribusian produknya ke 15 desa yang ada di Flores Timur.
Kenapa bisa akhirnya, maksudnya kepikiran untuk melakukan Du Anyam?
Nah, waktu kita ingin mencari tahu apa sih yang menyebabkan masih besar permasalahan ini.
Padahal sudah banyak program pemerintah ataupun bantuan NGO.
Ternyata kita menemukan akar permasalahan itu adalah sosial ekonomi.
Di mana ibu-ibu tidak memiliki pendapatan lain di luar berladang.
Sehingga mereka tidak punya uang tunai sepanjang tahun karena hasil ladang itu musiman.
Dan mereka yang kedua juga harus tetap bekerja keras di ladang.
Biarpun sedang masa hamil atau menyusui.
Ayu bisa diceritain sedikit nggak kenapa akhirnya namanya dipilihnya Du Anyam?
Jadi sebenarnya Du Anyam itu singkatan dari Dua Anyam. Artinya ibu menganyam.
Karena Dua itu bahasa Flores atau bahasa Sika artinya ibu.
Jadi bisa doa.
Ayu, Doa Joy seperti itu. Oh, oke.
Jadi memang pendiri-pendiri Du Anyam itu kita sudah saling mengenal satu sama lain dari sejak SMP, SMA bahkan. Oke.
Jadi dua alasan sih.
Yang pertama, karena permasalahan kesehatan ibu dan anak di Provinsi NTT.
Tempat Flores ini berada sendiri itu salah satu yang paling besar di Indonesia.
Dan yang kedua, tadi itu karena pendiri kami sudah memiliki pengalaman dan koneksi atau network.
Dengan para masyarakat dan pemangku kepentingan di Flores.
Jadi kalau misalnya kita mau tiba-tiba masuk ke Papua tanpa kenal siapa-siapa kan agak sulit juga ya.
Gitu, harus mulai semua dari nol.
Tapi di Flores ini setidaknya kita bisa memulai proyek percontohannya sehingga nanti ke depan kalau mau ke daerah lain bisa.

sebagai seseorang yang kuat di bidang akademik ayu melanjutkan studinya ke michigan university
Sebagai seseorang yang kuat di bidang akademik, Ayu melanjutkan studinya ke Michigan University.
Amerika Serikat mempelajari biologi molekuler.
Mendapatkan nilai A selama 8 semester di sana, Ayu kemudian melanjutkan kuliah magisternya.
Ke salah satu universitas paling bergengsi di dunia, Harvard University.
Mempelajari epidemiologi atau kesehatan masyarakat dan melakukan penelitian mengenai sanitasi di pemukiman kumuh di Mumbai, India.
Membuat Ayu mulai tertarik dengan kegiatan sosial.

Menyelesaikan berbagai persoalan sosial.
Selepas dari bangku kuliah,
Ayu akhirnya menerima pekerjaan pertamanya.
Sebagai konsultan kesehatan di Cambridge, Massachusetts.
Namun, pekerjaan yang berpenghasilan puluhan ribu dolar Amerika itu.
Ia lepaskan demi melanjutkan impiannya.
Dalam membantu para ibu di NTT melalui Duanyam.
Selama bekerja satu tahun tuh terasa ada sesuatu yang kurang.
Terasa kayak, ah, apakah memang ini yang ingin dilakukan dalam hidup?
Kan? Apakah hanya ini saja yang kita kejar?
Kestabilan finansial misalnya.
Itu yang pertama.
Jadi ingin melakukan sesuatu yang lain di luar itu.
Kemudian yang kedua, waktu itu kan masih di Boston, di Amerika.
Tapi tetap ada keinginan untuk kembali ke Indonesia.
Karena merasa masih banyak sekali yang bisa dilakukan.
Dikembangkan di Indonesia gitu.
Jadi ketika saya bekerja pun.
Sebenarnya ide tentang doanya.
Ini sudah mulai dikembangkan dengan teman-teman.
Tapi sebagai proyek sampingan gitu kan.
Mengelola usaha sosial di usia 27 tahun.
Bisa dibilang bukan pekerjaan yang mudah.
Selain harus mematangkan diri serta meyakinkan para pekerjanya.
Ayu mengaku menghabiskan waktu selama satu tahun.
Untuk meyakinkan keluarganya.
Kita orang tua melihat bahwa
Dia sudah bekerja.
Di Amerika sudah boleh dikata sudah mapan lah.
Tapi dia terlihat seolah belum menemukan kebahagiaannya begitu.
Jadi ya itulah passionnya dia itu di situ.
Menurut saya itu kehadiran Du Anyam di Flores.
Terkhusus kalau untuk desa ini atau pribadinya untuk saya itu memang sangat membuat perubahan. Setelah 2 tahun berjalan, akhirnya Du Anyam memiliki lebih dari 200 penganyam yang tersebar di 11 desa di Pulau Solor sendiri. Dan saat
Ini saya sedang berada di Desa Watohari, di mana terdapat penganyam terbanyak yang
Desa Watohari dengan jumlah penganyam 41 orang.
Menjadi desa penganyam terbesar untuk Duanyam.
Sementara di 15 desa bimbingan Duanyam lainnya,
Terpecah mulai dari 10 orang hingga 20 orang setiap desanya.
200 orang itu cukup banyak.
Banyak barang yang akhirnya dihasilkan?
Jadi karena yang barang kita produksi memang berbagai macam jenis ya.
Tapi kalau kita rata-ratakan mungkin hasil dari ibu-ibu ini sendiri.
Sekitar 1.000, 1.500 barang per bulan.
Dari barang yang dibuat ibu-ibu kita olah lebih lanjut.
Bisa mencapai 4.000 sampai 5.000 produk sebulannya.
Oke, itu berarti semua prosesnya terjadi di sini, di Flores.
Atau ada yang di luar juga?
Memang kita proses produksi terbagi dua ya.
Satu yang semua produksi awal dilakukan di Flores.
Ada beberapa produk yang memang ada proses pengolahan lebih lanjut di luar Flores.
Terjadinya baik di Jakarta ataupun mungkin di daerah Jawa Barat.
Oh, di daerah Jawa Barat.
Kalau boleh tahu bahan-bahan apa aja sih yang digunakan oleh Duanyam?
Sebenarnya bahan dasarnya itu pohon lontar ya.
Yang bisa kita lihat sebenarnya banyak sekali ada di sini.
Dan itu memang.
Suatu kearifan lokal gitu.
Mereka kalau kita masuk ke dapur rumah-rumah warga di sini.
Itu barang-barangnya semua dari daun lontar dan dari hasil anyamannya gitu. Oke.
Kalau misalnya kita bicara soal penjualan dan produksi.
Satu bulan itu ibu-ibu rata-rata bisa menghasilkan berapa dari hasil penjualan itu?
Dalam jumlah ini ya mungkin ya, jumlah nominal pendapatan ya. Iya.
Memang bervariasi sekali karena kan ada ibu-ibu yang sangat semangat.
Dan sangat ahli menganyam.
Itu bisa maksimal 800.000 sebulan.
Yang notabene bahkan mungkin lebih besar daripada penghasilan mereka sebelumnya.
Tapi ada juga ibu-ibu yang mungkin hanya kadang-kadang saja menganyam.
Kalau ada sempat waktu, ya itu mungkin penghasilannya masih biasa-biasa saja, sekitar 50.000 sebulan.
Jadi range-nya memang 50 sampai 800 ribu.
Kalau kita ambil rata-rata secara kasar mungkin sekitar 200 ribu lah per bulan.
Padahal UMR di Flores sendiri itu 1,2 juta per bulan.
umr di flores timur ya satu dua ratus lima puluh
1,250, 1.250.000 satu bulan.
Tapi survei yang kita lakukan di 150 ibu-ibu dari desa-desa yang kita dampingi.
Itu penghasilan rata-rata satu tahun itu sekitar 7,5 juta mungkin.
Ini hasil survei dari ibu-ibu yang tinggal di desa ya, bukan UMR-nya.
Dan yang paling penting, penghasilan mereka itu nggak berupa uang tunai dan sangat musiman.
Karena tergantung lagi musim panen atau tidak.
Kalau tidak musim panen ya tidak ada penghasilan.
Para penganyam juga merasa bahwa Duanyam memberikan alternatif pendapatan selain berkebun.
Kepala fasilitator lapangan yang membantu Ayu dalam quality checking atau pemeriksaan kualitas.
Mengaku dengan keberadaan Duanyam, roda ekonomi dapat berputar seiring dengan daya beli yang meningkat.
Kalau menurut saya itu kehadiran Du Anyam di Flores.
Terkhusus kalau untuk desa ini atau pribadinya untuk saya itu memang sangat membuat perubahan.
Karena dulu biasanya ibu-ibu kan tidak punya pekerjaan sampingan.
Jadi kalau tidak punya pekerjaan lagi ya duduk otak-atik HP atau mungkin.
Cerita Sari Kutu sekarang bisa tidak punya pekerjaan.
Tidak punya aktivitas yang lain lagi, bisa anyam.
Atau malam-malam kalau lagi kosong duduk nonton TV sambil nganyam juga.
Waktu pertama kali sekali kita mulai kegiatan Duanyam mungkin sedikit sulit ya.
Karena di baru satu desa pertama itu orang-orang sedikit istilahnya skeptis mungkin.
Ini Duanyam dari mana, siapa gitu kan.
Tapi dengan kita lama-lama konsisten ada di sana dan mereka merasakan manfaat.
Lalu mulai tergeraklah masyarakat di desa pertama itu.
Nah, ketika kita ingin meningkatkan produksi dengan masuk ke desa-desa baru,
Itu sudah lebih mudah.
Karena ibu-ibu dari desa pertama ini seperti jadi brand ambassador Du Anyam gitu.
Mereka yang ikut menceritakan bahwa ikut Duanyam itu manfaatnya banyak gitu.
Jadi masuk ke desa-desa baru tidak terlalu sulit.
Rintangan bagi Duanyam tidak berhenti di situ.
Selain harus memenangkan kepercayaan masyarakat terhadap konsep mereka.
Masalah peningkatan kualitas selain kuantitas juga menjadi pekerjaan rumah Ayu dan teman-temannya.
Namun pembelajaran tidak hanya satu arah.
Ayu mengaku juga ikut belajar dalam proses mencari cara tercepat dan efisien dalam membimbing para penganyar.
Memang yang perlu selalu ditingkatkan dan sekarang juga mungkin sedang proses itu bagaimana penjagaan kualitas.
Dengan semakin besarnya kapasitas produksi kita.
Itu yang memang sekarang kita sedang ada program juga untuk meningkatkan di desa-desa dampingan kita.
Jadi untuk tahun ini sebenarnya kita memang kan kegiatan ekspansi produksi itu dilakukan dari bulan Januari sampai bulan Mei kira-kira.
Sebenarnya itu target untuk tahun ini sudah terpenuhi.
Jadi mungkin rencananya adalah tahun depan.
Kita baru mulai ekspansi ke desa lain lagi dari Januari.
Jadi memang Januari sampai Mei itu peningkatan kapasitas.
Kemudian sekarang lebih ke peningkatan kualitas dari kapasitas yang sudah ada gitu.
Jadi untuk tahun ini sebenarnya target produksi kita sudah tercapai.
Justru peningkatan akan dilakukan lagi tahun depan.
Apakah berarti tahun depan targetnya akan lebih di set untuk lebih ambisius lagi atau gimana tuh?
Karena di pertengahan tahun aja udah memenuhi target.
Karena kalau kita bicara satu tahun yang lalu dari tanggal ini ya, Agustus 2015, itu produksi kita mungkin 50 tikar sebulan.
Kalau kita ngomong satu jenis produk ya, tikar.
Tahun lalu itu 50 tikar sebulan.
Tapi tahun ini kita sudah 1.000 tikar sebulan.
Jadi peningkatannya 20 kali lipat ya. Iya.
Jadi kita cukup optimis juga untuk tahun depan, mungkin tidak sampai 20 kali lipat, tapi ya setidaknya 10 kali lipat peningkatan itu bisa tercapai.
Dan kita akan mulai dari daerah-daerah juga di Kabupaten Flores Timur.
Dan ada rencana untuk tahun depan mungkin masuk ke kabupaten lain, kabupaten tetangga, yaitu Kabupaten Sika atau juga Kabupaten Lembata.
Mungkin nggak akhirnya keluar dari Flores?
Mungkin sekali sih.
Sebenarnya itu nanti visi di masa depan kita.
Karena kan yang memiliki potensi dengan ibu-ibu perempuan dengan kekayaan alam Indonesia itu menganyam sebenarnya tidak hanya di Flores atau tidak hanya di NTT kan.
Jadi kalau kita masuk ke Papua, ke NTB, ke Kalimantan tuh ada semua.
Jadi kita memang visi ke depannya sih akan ekspansi ke daerah-daerah lain.
Sampai saat ini, ada lebih dari 15 macam produk Duanyam dengan berbagai ukuran.
Seperti desek atau kotak anyaman, topi, sandal, dan tas.
Harganya pun beragam.
Mulai dari Rp16.000 hingga Rp1 juta.
Ada beberapa resort sih memang sudah di Bali.
Sistemnya adalah beli kontrak.
Jadi mereka kontrak setahun, selama setahun mereka akan menggunakan sendal kita terus-menerus.
Desa yang dipusatkan sebagai storage atau tempat pengumpulan.
Hasil karya. Desa Duntana yang terletak di
Pilot Project atau desa bimbingan pertama Duanyam.
Di sini, hasil anyaman dikumpulkan dan menjadi tempat para fasilitator bertemu.
Waktu mulai awal sih baru 9 orang, 9-10, terus sempat bertambah.
Pernah sampai paling banyak itu mungkin sekitar 25 sampai 30, tapi yang tetap masih aktif ini sekarang hampir 15 lah.
Ini salah satunya ada dua yang juga ini salah satu Salah satu penganyam ahli Duanyam juga sempat menjadi pelatih.
Waktu kita ada kegiatan pelatihan menganyam di pulau-pulau Solor, di desa-desa lain.
Bisa diceritain sedikit mungkin Dua dulu kenapa bisa akhirnya ikut bersama Du Anyam?
Pertama yang itu hari pertama itu Pak.
Panggil kami datang bergabung di sini untuk anyam-anyam, latih anyam-anyam. Ya.
Jadi kita memang kemarin lebih setiap kali masuk kita merangkul semua.
Terutama dari usia 18 sampai 45 kan yang memang paling awal kita coba ajak.
Mayoritas berarti ada di age group itu?
Mayoritas mungkin dari 18-45 itu lebih banyak yang mungkin 35 sampai 45 gitu.
Lalu ada juga mama-mama yang
Memang sudah dari sana ahli menganyam seperti di Duntana ini.
Jadi yang mungkin sudah usia 50 ke atas, ada juga yang memang dari sananya ahli dan suka menganyam.
Mereka mau bergabung ya kita terima juga gitu.
Perbedaan generasi memang menjadi salah satu kendala bagi Duanyam.
Namun, dengan pendekatan dan sosialisasi yang terus dilakukan, harapan Ayu, budaya anyam NTT ini dapat terus terjaga.
Banyak memberikan kepada hotel-hotel.
Secara B2B di resort.
Ceritakan sedikit resort apa aja dan bagaimana.

Yang sudah membeli sendal kita itu sistemnya adalah beli kontrak.
Bale, seperti itu yang sudah agak lama. Kemudian ada juga yang pernah misalnya tadi yang mengambil.
Placemat bikinan Dua dan bikinan putrinya Vantris itu dibeli oleh Oberoi. Oberoi di Bali.
Kemudian ada juga yang untuk paket-paket hadiah, misalnya hadiah Natal untuk tamu mereka, itu ada.
Juga Karma Kandara pernah. Jadi beda-beda sih tipe kerjasamanya. Sekarang juga ada beberapa produk.
Yang kita jual secara consignment di galeri-galeri hotel, misalnya di Amanusa Bali atau di Pelataran.
Ubud. Oke, jadi udah sama beberapa resort besar, lumayan besar di Bali ya? Ya, cukup lumayan lah.
Kalau bicara dengan mereka tuh sebenarnya apa sih alasan mereka awalnya ingin bekerja sama dengan
Du Anyam? Sebenarnya karena kita menawarkan, kita bukan hanya menjual produk, tapi kita menawarkan.
Kerjasama dengan mereka gitu. Jadi yang mereka lihat, oke, produknya juga cukup.
Unik, produknya bagus, mungkin belum terlalu sering dilihat di Bali untuk beberapa jenis produk kita.
Kemudian juga kita menawarkan nilai lebih dari sekedar produk, yaitu kita menawarkan kerjasama.
Untuk meningkatkan marketing mereka juga. Marketing dengan cara membedakan diri dari hotel-hotel lain.
Karena kan udah banyak sekali hotel di Bali ya, pengen ada sesuatu yang unik. Nah, hotel yang kerjasama.
Dengan kita itu punya nilai di mana tamu-tamu yang tinggal secara tidak langsung mendukung ibu-ibu di.
Daerah-daerah terpencil Indonesia.
Seperti di NTT. Oke. Gimana sih caranya Du Anyam, strateginya untuk agar produk ini tetap
Lebih menonjol daripada yang lain? Ya. Ya, mungkin dari karakter anyamannya sendiri sebenarnya ada bedanya juga, karena di sini kita
Menggunakan lontar, jadi jauh lebih banyak di daerah timur ya.

Tapi yang paling kita utamakan itu pertama tentunya konsistensi dalam kualitas dan pengiriman yang tepat waktu gitu.
Karena ini melalui Duanyam juga kita bisa mengatur inventory supaya itu bisa tercapai.
Dan yang ketiga itu adalah dengan inovasi produk.
Seperti sekarang kan kita sedang kerjasama dengan ITB.
Jadi ada mahasiswa yang magang untuk memberikan arahan desain yang lebih inovatif.
Jadi kita selalu akan punya produk-produk yang baru.
Mungkin nanti apakah kompetitor akan meniru atau tidak.
Tapi kita yang pasti selalu siap untuk datang dengan inovasi baru.
Oke, salah satunya yaitu kolaborasi dengan Jakarta Fashion Week tahun ini.
Ini beberapa warna yang dipilih atau?
Untuk warna yang dipilih kebetulan adalah pink hijau toska dan fuchsia.
Agak mirip, tapi ini kan ungu tua, yang dipakai adalah fuchsia.
Untuk strategi kita memang istilahnya.
Bread and butter atau pemasukan terbesar dan konsisten itu pasti dari B2B.
Retail itu kita gunakan untuk dua hal.
Pertama untuk brand awareness kita.
Dan yang kedua adalah untuk sebagai jalur pemasaran produk-produk yang kualitasnya, bentuknya lebih premium atau unik gitu.
Jadi beberapa mama-mama di sini kan sangat ahli ya.
Mungkin lebih ahli daripada mama-mama yang lain.
Nah, mereka bisa buat produk-produk yang lebih.
Lebih sulit, yang lebih.

nah produk produk nilai jual lebih ini yang kita tawarkan dari retail

Mungkin di beberapa desa yang kita sudah kunjungi, mereka kemampuan menganyamnya masih cukup simpel.
Jadi ya kita apa yang mereka bisa itu kita olah dan itu yang akan masuk ke B2B gitu.
Kalau pada akhirnya semua bisa menganyam yang jauh lebih baik, ya tentu bagus juga gitu.
Tapi sekarang kan memang tujuan kita lebih untuk merangkul lebih banyak ibu-ibu lagi gitu.
Selain dari sisi bisnis, Duanyam juga sedang menjajaki target pemenuhan nutrisi, yaitu dengan mengadakan program beternak ayam.
Nantinya, para ibu yang bergabung akan diberikan 5 ekor ayam beserta kandang untuk dirawat dan diternakan.
Hasil yang didapat diharapkan dapat dimanfaatkan sebagai tambahan nutrisi dalam memperbaiki pola makan.

Keputusan Ayu untuk kembali dan membangun duanya.
Mengajarkan kita.
Bahwa belajar bukan hanya memindahkan isi buku ke atas kertas.
Melainkan menguji kebenaran dan menghadapi aneka ketidakpastian.
Tidak sedikit penolakan yang sudah dialami Ayu.
Namun itu tidak pernah menjadi alasan bagi dirinya untuk menyerah dalam melakukan perubahan.

Biasanya sih yang membuat ingin terus melanjutkan itu kalau mengingat.

Terbantu dengan adanya kita.
Kembali ke sini, setiap kali melihat lagi.
Kadang-kadang perlu nih merefresh.
Aduh, pengen nih, udah kangen pengen ke Flores lagi.
Pengen ketemu ibu-ibunya.
Mendengar ibu-ibu yang semangat banget.
Ada yang bahkan kayak sampai hidup Du Anyam gitu kan.
Kita kayak wah ternyata ada nih beneran hasilnya di lapangan.